Siaran langsung mandi lumpur demi meraup saweran netizen di media sosial TikTok tengah jadi sorotan.
Cara ini disebut-sebut sebagai mengemis gaya baru.
Mereka menggunakan fitur live yang kerap digunakan penggunanya untuk berjualan, lalu meminta gift dari para penonton.
Meski menuai banyak hujatan lantaran dinilai sebagai aksi mengemis online.
Pembuatan video konten ini ternyata terus dilakukan.
Rabu pagi, sejumlah nenek telah antre untuk direkam di sebuah rumah sederhana di Desa Setanggor,
Kecamatan Praya Barat, Kabupaten Lombok Tengah, NTB.
Mereka mengaku tergiur oleh pekerjaan yang hanya dengan menciduk air selama 1-2 jam di depan kamera bisa menghasilkan banyak uang.
Karena tidak punya uang, tidak punya sawah.
Sekali main 1 juta udah dapat.
Sementara itu, sang pembuat konten menolak disebut mengemis online karena menurutnya pembuatan video ini membutuhkan modal.
Kita tidak takut ya dibilang mengemis online atau apa.
Kita punya modal soalnya, kita pakai modal loh.
Dari handphone, dari kuota, dari modal kita buat kolam.
Tidak sembarang orang bisa buat gitu.
Terus dari pemikiran yang banyak, acting sedikit supaya untuk menarik perhatian netizen.
Supaya lebih banyak penonton sih tujuan utamanya.